Hari ini merupakan puncak arus balik periode kedua Lebaran 2022.
Hingga pukul 10 pagi sebanyak 36 ribu kendaraan melintas.
Melalui jalur arteri Pantura Karawang menuju ke arah Jakarta dan Bekasi.
Untuk mengantisipasi kepadatan,
Polres Karawang, Jawa Barat memberlakukan beberapa rekayasa lalu lintas di sejumlah persimpangan.
Di antaranya Simpang Klari, Simpang Jomin, dan Simpang KPUD Karawang.
Rekayasa lalu lintas ini diberlakukan secara situasional.
Hingga waktu yang belum dapat ditentukan.
Mengikuti volume kendaraan pada arus balik Lebaran 2022.
Setelah sempat mengalami peningkatan sejak tanggal 24 April,
Arus balik pada momen libur Lebaran di sejumlah stasiun kereta api daerah operasi 1 Jakarta.
Kembali mengalami puncaknya pada hari ini.
Diprediksi sebanyak 44.000 penumpang dari sejumlah daerah di Pulau Jawa.
Akan tiba di area Daob 1 Jakarta.
Seiring berakhirnya masa libur anak sekolah.
Kepala Hubungan Masyarakat PT KAI Daop 1 Jakarta Eva Hairunisa menyebut.
Dari 44.000 penumpang, 16.000 di antaranya.
Tiba di stasiun Pasar Senen, 15.000 tiba di stasiun Gambir,
Tiba di Stasiun Jatinegara.
Sementara sisanya tiba di stasiun Bekasi, Cikarang, Cikampek, dan Jakarta Kota.
Di Kalimantan Timur, ribuan penumpang KM Aditya tujuan Parepare, Sulawesi Selatan, Samarinda, Kalimantan Timur.
Memadati dermaga Pelabuhan Samarinda Senin pagi.
Jumlah penumpang yang turun berdasarkan manifest kapal berjumlah 1.775 penumpang.
Yang berasal dari beberapa daerah di Provinsi Sulawesi Selatan.
Dan akan menuju ke sejumlah tempat di wilayah Kalimantan Timur.